Pak, mobil sudah dipanasin.
Pah, aku mau naik motor.
Ya, naik motor. Tumben banget, Kakak.
Kan udah lama.
Udah lama gak naik motor.
Boleh kan, Ma?
Ya boleh, tapi harus hati-hati.
Boleh pakai motor.
Besok hari apa?
Hari Kamis, kamu lupa?
Ucapan hari Kamis saya nggak nanya, Nin.
Yang lain lah.
Ya biasanya kamu nunggu nunggu hari itu.
Apa yang kutunggu?
Ya nggak boleh lupa lah tanggalnya.
Ya kan aku banyak kerjaan, aku ngurusin anak.
Dulu giliran saya yang lupa kamu marah-marah.
Tapi kamu gak boleh marah-marah sama aku.
Kan manusia juga pernah lupa, bisa lupa.
Ini masih marah.
Enggak, kamu gak marah.
Yang punya kerjaan kan gak cuma kamu.
Ya udah kita.
Juga banyak kerjaan.
Ya ngeles mulu sih, ngalah kenapa sih, Mas?
Ya makanya jangan ngebantah.
Jadi kita ke mana?
Ya nggak tahu ada ide apa.
Aku tahu kita harus ke mana.
Deh. Pokoknya besok kamu harus siapin waktu kamu dari pagi ya buat aku.
Enggak mau main rahasia-rahasiaan.
Kasih tau lah.
Iya, nggak mau.
Kamu aja gak suka kalau ada rahasia-rahasiaan.
Udah ikut aja.
Yaudah, sekarang kita ke depan.
Ke tempat Rena lah, dia pasti nunggu kita, Mas.
Ya. Habis itu papa mau.
Cuci piring karena kalau mama ada, papa nggak pernah boleh nyuciin piring. Ya, biar besok pagi.
Mama mau minta maaf dulu ya sama kamu ya.
Ya, karena sampai sekarang Mama belum bisa dapat suntikan dana.
Dari ya teman-teman almarhum papa.
Jangan ngomong seperti itu.
Persoalan soal perusahaan mebel papa.
Itu jadi tanggung jawab aku.
Perusahaan aku juga jadi tanggung jawabnya aku.
Jadi kamu udah dapet solusi dong?
Sebenarnya bukan solusi.
Ya, mencoba satu alternatif lagi, Ma.
Aku udah ketemu dengan Al.
Sebenarnya nggak janji, tapi Al bilang.
Dia akan memikirkan dan mempertimbangkan semua ini.
Dan dia akan baca proposalnya.
Dan akan ngasih kabar secepat mungkin.
Alhamdulillah udah ada jalan keluar ya.
Ya, biarpun belum berhasil tapi.
Wishlist mama selanjutnya.
Pengen makan malam bersama keluarga.
Mama juga mau foto bersama keluarga.
Kalau yang ini.
Sudah kami lakukan.
Mama mau menghabiskan semua waktu dan kegiatannya bersama keluarga.
Kenapa ya mama sampai harus menulis kayak gini?
Emang seputus asa itu ya.

emang itu yang paling penting ya

Ya.
Aku.
Sa?
tapi harilah mama orthogonal ya

Lupa sayang.
Tapi cuma alhamdulillah aja.
Makasih ya, Pa. Makasih ya.
Makasih buat adik.
Makasih ya, Dek.
Ya meskipun diberantakin ya Made.
Jangan diganggu dong kakaknya.
No, tidak boleh.
Semuanya tugasnya udah di masukin ke dalam tas.
Terus ini juga udah di print.
Jadi besok biar gak ketinggalan semua udah siap.
Iya, Sus, makasih ya, Sus.
Sekarang kita ngerjain tugas.
Oke, sekarang kita kerjain.
Gak apa-apa. Ade juga pengen sekolah ya?
Pengen bantuin kakak ya?
Yuk, kita buat yuk prakarya yuk.
Oh, semuanya Mas Kiki siapin ini cemilan-cemilannya.
Ih, papa maunya juga itu mah.
Mau lanjut.
Kita beres beres dapur aja dulu.
Sekarang kita lanjut yuk.
Jalan tugas prakarya ya.
Pak Bos, Din, kita beres-beres dapur ya.
Bantuin ya, Ma.
Apa aku telepon Andin aja ya?
Tapi takutnya ntar Nino marah lagi.
Bisa-bisa dia tersinggung.
Dukung dia, bantu dia.
Aduh, gimana ya?
Telepon nggak ya?
Jangan diinjek, sayang.
Udah, adek lihat aja.
Banyak-banyak lemnya nanti lengket ya sayang.
Itu untuk ngelukis.
bukan untuk ngelukis
Kakaknya jangan digangguin.
Awas kepala kamu.
Nanti kepala kamu kena.
Ya udah jajan aja.
Nah, makan gitu pintar.
Senang deh ngeliat kekompakan kalian.
Ya memang harus kompak kan?
Kita harus kompak.
Papa ajarin Rena di sini nih.
Nah, kamu kalau ngelem.
Nih kalau ngelem.
Ini jangan dilem lagi.
Ininya di sini.
Papa lagi ngajarin kakak sebentar.
Papa lagi ngajarin kakak sebentar.
Iya, Papa lagi ngajarin kakak sebentar.
ini punya kakak sebentar
Sebentar.
Nih, Kakak Rena lihat Papa.
Kakak Rena ngelemnya di sini.
Ini ngelemnya di ujung-ujung aja di sini.
Ini nanti dipasangnya di sini.
Nggak usah sampai sini.
Ditaruhnya di sini yang paling banyak.
Nanti tinggal di.
Nah, di sini sama di sini.
Nah, nanti.
Din, maaf ya Mama telepon mendadak.
Ah, nggak apa-apa kok, Tante.
Jadi mama dengar dari Nino.
Katanya Nino ketemuan sama Aldebaran ya?
Mas Al belum cerita sih sama aku, Tante.
Nino ketemu sama Al.
Itu mau minta suntikan dana, Andin.
Buat perusahaannya dia.
Jadi begitu, Ndin.
Aku mengerti, Tante.
Jadi mama telepon kamu.
Sebenarnya mama minta bantuan kamu supaya bisa mungkin ya ngomong ke Aldebaran.
Semoga permintaannya Nino bisa dipenuhin sama Aldebaran, Din.
Ya, soalnya mama juga kepingin supaya perusahaan yang di Malang itu bisa dibangun lagi.
Itu kan peninggalan almarhum Papa Chandra, Ndin.
Bukan aku yang ngambil keputusan.
Mama ngerti sih posisi kamu.
Cuma mama minta tolong aja.
Mudah-mudahan kamu bisa dukung Nino supaya nanti ya mungkin Aldebaran bisa bantu.
Dan perusahaan itu bisa jalan lagi, Andin.
Nanti aku sampaikan ke Mas Al.
Makasih banyak ya, Ndin.
Kamu masih kelihatan sedih.
Kamu masih mikirin soal hasil konsultasi kamu sama dokter ya?
Apa gue bilang aja ya alasan lainnya yang membuat gue sedih?
Yaitu wishlistnya mama yang barusan gue lihat.
Cerita sama papa ada apa?
Papa siap mendengarkan.
Aku masih mikirin soal itu, Pak.
Aku masih ngerasa.
Kalau aku itu harapan terdekatnya mama.
Maafin aku, Pa.
Kayaknya lebih baik aku nggak bilang soal wishlist mama.

Kamu.
Dengar sendiri.
Dari mama.

Mama bisa mendapatkan dari donor orang lain.
Jadi kamu gak usah khawatir.
Dan sampai detik ini pun.
Papa masih berusaha sekuat tenaga papa.
Untuk mencari donor.
Dan yang lainnya pun juga sama.
Kan itu lama, Pa.
Nanti mama mendapatkan donor.
Sampai hari itu tiba.
Kita harus selalu menyemangatkan mama.
Memberikan kebahagiaan buat mama.
Kita.
Sama-sama berusaha.
Papa akan melakukan apa yang Papa bisa.
Sekuat tenaga Papa.
Untuk kesembuhan mama.
Papa juga gak mau ngeliat mama seperti ini.
Papa akan.
Coba cari.
papa akan coba cari
Opinion dari dokter lain.
Papa mau cari tahu dari dokter lain.
Make smile. Indocafe.
Coffee Mix.
Hits and
Strong. Indocafe.
lain selain dokter
Mix Beyond First.
Class. Aku.
Main kayak gini bagus kan?
Uh.
Wah.
Sekarang juga buat prakarya nih.
Tuh, sticknya dibengkokin.
Duh, adek pengen ngajak-ngajak pasti ya.
Askara mau jadi pesulap.
Tapi belum jadi.
Tapi kayak gini aja udah keren, hebat ini.
Ini kerjasama antara Papa, Rena, dan Ade Askara yang gangguin.
Tapi adek jangan gangguin prakarya kakak lagi ya.
Emang Ade pernah ganggu kakak Rena ini buat prakarya?
Waktu itu aku sama teman-teman sekolah bikin tugas buat akuarium.
Ada ikan, ada tumbuhan.
Eh, akuariumnya dipecahin adek, aku nangis.
Ya tapi kan ade kan nggak sengaja.
Ya kan, Kakak Rena juga udah maafin kan?
Iya, Ma, adek kan masih kecil.
Pinter banget kakak.
Memang kan sebagai kakak harus bisa.
Ini dong, pengertian sama adiknya ya.
Ini minta maaf gak sama kakak kemarin?
No, kok no minta maaf dong? Udah Papa, kita udah bilang, udah minta maaf Iya, Papa.
Yes, Papa gitu ya.
Terima kasih Allah.
Engkau sudah memberikan hamba keluarga yang hangat.
Tolong senantiasa jaga suasana.

Pah, ini udah jadi. Iya. Yeay. Hebat kakak. Nanti tinggal dipasangin foto ya. Itu fotonya di situ tuh, Kak.
Gak salah saya pilih brand ambasador.
Cinta sama produknya.
Maharatu juga bagus juga kan.
Bisa menghilangkan kerutan.
Kamu mau gak?
Supaya kamu kenceng mukanya.
Bisa mencerahkan, bisa menyamarkan noda hitam.
Kok ketawa sih?
Iya, mama bagus kok. Produk kamu bagus, banyak orang yang suka.
Iya. Tapi kan kamu baru pakainya sekarang.
Mintanya yang bermerek-merek mahal.
Kamu jangan dibacain gitu dong.
Kan begitu, tak kenal maka tak sayang.
Orang harus kenal dulu sama produknya kan.
Iya, dan sampai akhirnya.
Aku kenal dan aku mempelajarin ternyata.
Jauh lebih bagus juga.
Daripada perlu keluar. Iya, dan akhirnya.
Seperti aku jatuh cinta sama yang punya.
Oh ya, tadi aku ditelepon.
Sama Tante Chandra.
Dia telepon aku.
Dia minta untuk kamu mempertimbangkan.
Suntik dana ke perusahaannya Nino.
Aku iba sih.
Karena Tante Chandra sendiri yang nelfon sama aku.
Kasian juga lah, Mas.
Ya, saya juga lagi mempelajari.
Proposal yang dikasih sama Nino.
Ya mudah-mudahan aja lah.
Menarik penawarannya, bisa saya bantu.
Cuman kalau misalkan belum kan harus.
Ada negosiasi.
Ntar mau nanya.
Bagaimana keadaan kamu?
Semenjak kamu.
Pi, boleh kita ketemu?
Ada sesuatu yang mau saya ceritakan.
Kita ketemu di cafe biasa ya.
Sekalian nanti kita sarapan bareng.
Cepet banget balesnya.
Sa, makan dulu yuk sarapan.
Pak, dikit aja itu banyak banget.
Kok dikit banget sih ma makannya?
Mama nafsu makannya makin berkurang.
Kurang sekarang, Sa.
Pak, udah, Pak.
Marah gak sedikit ini loh.
Tiap hari kamu makin lama makin sedikit.
Mungkin karena penyakit.
Jadi ada efeknya.
Aku mual rasanya.
Kamu juga kenapa sedikit banget, Sa?
Karena lagi pengen aja.
Aku banyak-banyak.
Sedikit, sedikit, sedikit.
Aku juga sedikit dong.
Kamu lihat deh.
Elsa sedikit banget.
Dikit banget.
Nanti aku mau keluar sebentar ya.
Kamu ke kantor?
Iya, ke kantor.
Kayaknya udah gak sabar.
Udah gak sabar ke sekolah ya?
Buat kasih itu ya?
Aku udah gak sabar mau nunjukin tugas aku.
Nanti kalau di sekolah.
Itu kan pasti teman-teman juga buat hal yang sama.
Kalau misalkan berbeda dan gak lebih bagus daripada punyanya Rena.
Jangan diolok olok ya.
Aku gak mungkin jelekin tugas temen aku.
Iya dong, harus pinter kalau gitu ya.
Harus rendah hati, ya.
Loh, kok papa nggak pakai jas?
Hari ini nggak kerja.
Papa hari ini nggak kerja, sayang.
Papa sama mama ada urusan soalnya.
Papa ada urusan dulu.
Terus aku sama ade nggak diajak.
Dong. Bukannya nggak mau diajak, kan Rena harus sekolah.
Rena aja udah seneng banget mau kasih itu.
Kalau Rena udah libur baru papa sama mama ajak Rena jalan-jalan.
Kan tadi katanya semangat mau nunjukin ini ke teman-teman sama Miss Ayu.
Nanti ya kalau misalkan libur jalan-jalan bareng ya.
Ya deh, Pa, aku paham.
Ini masalah orang tua.
Betul sekali, tuh Rena udah pintar.
Tapi kalau papa gak ke kantor.
Papa bisa dong ngantarin aku ke sekolah.
Udah lama gak nganterin aku ke sekolah.
Masa sudah lama ya?
Boleh kok. Yeay.
Udah nanti diantar ya.
Tapi kita sarapan dulu.
Pak, mobil sudah dipanasin.
Pah, aku mau naik motor.
Ya, naik motor. Tumben banget, Kak.
Kan udah lama gak naik motor. Boleh kan, Ma?
Ya boleh, tapi harus hati-hati ya.
Boleh pakai motor.
Tapi ingat ya, prakaryanya harus dijaga, oke?
Udah dipegang kok. Gimana kalau tasnya sekalian cus aja yang pegang?
Soalnya kan kamu naik motor ya.
Kamu harus hati-hati ya setelah anterin Rena, kamu harus pulang, aku tungguin.
Iya, saya pasti hati-hati. Lagian saya mau ke mana juga?
Mas Al sama Mbak Andin.
Kagak tau juga pak bos ngomong apaan, kagak kedengeran.
Pokoknya intinya disuruh pulang aja gitu.
Gak tahu juga.
Mentang-mentang udah punya pasangan, sekarang ngizin-ngizin Kiki ya.
Ya nggak gitu juga.
Cari tahu dong itu.
Cari tahu mau ngapain, kepo banget.
Ya pengen tahu lagi ya urusan mereka berdua.
Cie, Rena mau naik motor.
Ih, ada yang mau naik motor nih sama bapak nih.
Ade mau ikutan juga nggak?
Ada ikat ya.
Askara di rumah aja.
Mas, udah sama Kiki aja udah.
gapapa tuh dia mau

No, nggak boleh.
kayak motor sama bapak
sama mama dulu
Wah.
Sama papa.

bapak diomongin sama mama
Ini sama Miss Kiki. Nanti.